Umi kamu masak gak ya?
Banget. Insya Allah pasti masak kok.
Oh, tadi ketemu sama ibunya.
Kalian nih maksa banget sih.
Ya bukannya maksa.
Kita sharing dulu aja, Din.
Dia biasa sholat di musolanya Abi.
Kalau gitu sekarang kita ke musolanya Abi aja.
Udah lo tenang aja.
Yang ngomong, ya. Gimana, Din? Mau nggak?
Uni mau sembahyang?
Belum masuk waktu sembahyang.
Uni, ha, siapo yang mau sumbayang Uni?
Siapa yang mau sembahyang?
Bang, kita ke sini mau.
Nanyain Ustadz Fahri.
Ustadz Fahrinya ada nggak? Oh.
Nyari udah Fahri yo.
Itu musola, bukan rumah.
Ah, biasonyo yo, Uda Fari.
Datang kemari pas waktu sholat.
Ah, begini saja Uni.
Uni sampaikan pesan ke Ambo.
Sampaikan pesan Uni itu, Ambo yang sampaikan.
Gak usah deh.
Kayaknya Bang Fahri juga sibuk.
Sebentar lagi sudah mau sholat.
Kenapa masih ngobrol di sini?
Lulu cari Bang Fahri.
Kita duluan ya, Bi.
Pak Ustadz. Makasih ya, Mal. Sama-sama, Bu Nina.
Kamal dicuekin baik udah kayak stasiun kecil.
Katanya Umi datang.
Pasti tahu dari Baim ini.
Iya.
Datang.
Terus sekarang Umi di mana?
Kok lo gak ajak ke sini?

Kali. Masa Umi gue ajak ke sini gak enak dong.
Terus sekarang Umi di mana?
iya aku hapur banget
Insya Allah pasti masak kok.
Alhamdulillah, rezeki anak soleh.
Pucuk dicinta ulam tiba.
Alhamdulillah kalau rezeki.
Nggak ke mana. Terima kasih ya.
duduk duduk aja dulu santai disini ya
Siapin makanannya, Din.
Umi tahu aja.
Bukan Umi atuh kalau nggak pengertian mah.
Yang nggak tahu selera anak mah ya.
Sama-sama. Burhan.
Umi boleh minta tolong ya?
Pasti ada maunya nih.
Lagi ada perlu ini sama Burhan.
Gini Burhan, kan ini teh acara teh makin deket tuh.
Jadi banyak yang harus diurus.
Kamu teh mau dapat pahala nggak?
Kalau gitu mah kamu bantuin Umi ya.
Urusan akomodasi antar-antar gitu nya.
Insya Allah, Umi, dengan senang hati.
Iya tuh. Sok atuh dicobain eta kuehna.
Terima kasih, Umi. Iya, sama-sama.
Enak loh ini.
Narik napasnya dalam banget.
Dalam-dalam banget.
Tah eta teh.
Sedang ada masalah.
Bukan begitu, Fahri?
Ya, yang namanya masalah mah.
Bisa pusing kepala.
Ya elah, Ri.
Gak usah dibikin ribet.
Cukup minum obat udah sembuh.
Mahdin.
obat mah din
Itu mah sudah biasa.
Kalau sakit kepalanya.
Karena capek hati.
Beda eta mah.
Ada lah, Din.
Tawakal, kembalin aja.
Semuanya sama yang di atas.
Nasihatin orang yang kena masalah.
Kena yang masalah.
Itu paling susah ngatasin.
Betul pisan lah.
Ke rumah sana ya.
Mau nanya soal Hajaminah, jadi mau bantu?
Jadi, kenapa emangnya?
Cuma masalah biayanya gimana?
Masalah biayanya ya udah.
Bantu seperlu ya, nanti sisanya.
Anggapnya kasih ke anak yatim piatu gitu.
Memang ada, Tat? Emang diundang?
Kamu pernah keselak handphone belum? Belum.
Pakai pikir sedikit loh, pakai otaknya sedikit loh. Mikir.
Bantuin gue gitu lah.
Kan kita nggak tahu di sana gimana, ya kan?
Aduh, enak banget kuenya.
Udah ini teh pada makan kuenya teh.
Udah, Umi. Udah, Umi, enak banget kuenya.
Makasih ya, Umi. Iya, enak banget.
Kalau gitu mah sekarang giliran kalian bantuin Umi.
Kamu juga ikut anterin Umi.
Ya udah ini mau jalan sekarang, Umi.
Udah kenyang.
Alhamdulillah Abi udah dateng.
Sekalian atuh Umi mau pamit ya, Bi ya.
Mau pergi sama Dinda sama teman-temannya.
Mau ke mana?
Mau ke tukang sablon.
Mau ngambil pesanan Umi ya.
Permisi, Abi. Di belakang aja, Umi. Umi depannya duduknya.
Hari ini Abah kalau nggak salah ada jadwal.
Tosya di ke tempat rehab narkoba.
Jadi nggak? Jadi, siap.
Setiap ada jadwal tausiah ke mana aja langsung oke.
Tah, yang begini nih.
Emang ada ustadz yang sejati?
Ya kita nggak usah jauh-jauh.
Contohnya tuh ada di